2 hari yang lalu, Yang Willy pergi ke proyek.
Batuknya kumat dan parah sekali, Tuan.
Tiba-tiba ada kayu-kayu yang masih kurang kokoh dan lepas.
Ditambah lagi kondisi Yang Willy yang masih batuk-batuk, Tuan.
Eyang Willy nggak sempat menghindar dan tertimpa oleh kayu-kayu itu, Tuan.
Terus keadaannya sekarang gimana, Pak Hakim?
Yang Willy cedera, Tuan, dan dirawat di rumah sakit.
Yaudah, Pak Hakim sekarang siapin tiket pesawat dan semuanya.
Segala apa apa aja.
Siapin, saya mau berangkat.
Iya, cepetan Pak Hakim ya.
Apa? Eyang Willy kecelakaan.
Iya, itu yang gue dengar dari Pak Hakim.
Katanya sih lumayan serius.
Dia 2 hari loh nginep di rumah sakit.
Sekalian nerusin urusannya Eyang.
Jadi lu bakal lama dong, Fa, di sana, Fa?
Kayaknya lama banget, Steven.
Kan yang dibangun bukan satu sekolah aja, tapi beberapa sekolah.
Gimana, Yang? Aku boleh berangkat ke sana kan?
Eyang sama sekali tidak keberatan, Fa.
Sebab Eyang tahu kamu ke sana.
Dengan suatu pekerjaan yang mulia sekali.
Kamu akan membangun sebuah sekolah.
Di pedalaman buat anak-anak dengan gratis.
Kamu bisa menjaga.
Dan merawat Eyang Willy.
Kasihan dia sendirian.
Fah, kapan lo berangkat?
Gue berangkat besok.
Alfa, kenapa kamu tidak naik pesawat terbang?
Risikonya kan terlalu berat kalau kamu naik kapal laut, Fa.
Alva sih maunya naik pesawat.
Seminggu ke depan gak ada tempat buat aku.
Lagian kan naik kapal laut.
Resikonya lebih kecil daripada naik pesawat.
Enggak juga ah.
Kan kita hidup mati itu di tangan Tuhan.
Jadi aku pasrah.
Lagian kan Alva juga suka petualangan.
Siapa tahu naik kapal laut itu lebih menantang daripada pesawat.
Iya, Eyang. Eyang jangan terlalu khawatir ya.
Alfa janji, pokoknya begitu Alfa nyampe di Kalimantan.
Faka nelfon Eyang.
Dan Alva janji akan nelfon Eyang terus kok setiap hari.
Kalian jaga diri baik-baik ya.
Kayaknya gue mesti belanja barang lagi deh.
Obat-obatan juga kurang lengkap buat berangkat besok.
Untung anak-anak jalanan aku titipin si Fajar.
Aku ninggal dia cukup lama.
Semoga aja dia baik-baik tanpa aku di sini.
Ngapain lu di sini?
Fah, lu mau pergi dadakan sih, Fah.
Jadi ya kita buat pestanya begini aja.
Iya, Fa. Kita cuma bertiga doang.
Tapi kita rayainnya di kebun mawarnya Antoni.
Kan jadi serasa ada Antoni kan.
Kalian berdua nih orang gila ya.
Eh, udah, sekarang bukan waktunya melo-melo.
Kita sekarang mau main PS bareng ya.
Nggak sampai begadang sampai subuh.
Emang ada nyamuk?
Udah tenang aja, ada persediaan.
Yuk, yuk, yuk.
Fah, kan lu nanti mau pergi nih, Fah.
Gue pengen ngasih kenang-kenangan, Fa, buat lu, Fa.
Kenang-kenangan yang gue kasih.
Karena kenang-kenangan itu ya penemuan gue sendiri.
Di, ingat kata pepatah.
Nah, itu tuh artinya ya intinya tuh sama aja.
Lu tuh jangan nilai barang tuh dari luarnya doang.
Lihat dari manfaatnya, Di.
Nih ya, cara gini nih.
Situ jelek amat.
Nah, di situ kan.
Nah, di atas senter itu ada kompas.
Kompas itu gue udah set sebagus mungkin.
Biar lu nggak tersesat, Fa, di pedalaman nanti, Fa. Kan.
Pedalaman luas banget.
Terus senternya buat apaan tuh?
Ya buat penerangan lah, dodol.
Pokoknya tuh kalau Alva nanti tersesat, malam-malam tersesat di pedalaman.
Itu kan ada senter.
Tinggal dinyalain langsung terang semua.
Senternya kuat banget, Fa.
Pokoknya kita ambil yang praktis, efektif, dan efisien aja.
Pokoknya setiap penemuan itu akan berharga buat gue, oke?
Pak, ada lagi nih.
Pak. Lihat ya. Nah, ini namanya tas ransel, Pak.
Otomatis lah tuh.
Pake, pake, pake.
Di, ingat kata pepatah lagi, Di.
Fah, lu jangan dengerin kata Aldi deh, Fah.
Dia tuh sirik sama gue.
Nggak bisa nemuin penemuan-penemuan kayak gua, Pak.
Ya tapi kan semua tas ransel bisa dimasukin, Steven.
Ini bukan sembarang rangsel, Fa.
Ini ransel tuh bagus banget, Fah.
Wah, pokoknya lu isi barang-barang di dalamnya tuh lentur banget, Fa.
Nggak bakal sakit punggung lu, Pak.
Enak banget. Wah.
Pokoknya kita ambil yang efektif, efisien, praktis aja, Pak ya.
Ini bukan alat pemijat kan tasnya?
Oh ya enggak lah, Pak.
Itu kan yang dulu.
Padahal gue gak enak sama kalian berdua.
Gue belum nyiapin apa-apa buat kalian berdua.
Wah, nggak apa-apa, Pak.
Yang penting buat gue sih.
Gue tahu kalau kabar lu tuh di sana baik-baik aja.
Beuh, itu hati gue tenang banget, Fas.
Pantesan aja ada maunya juga.
Yaudah, sekarang giliran gue nih.
Lu mau ngasih apaan sih?
Udah duduk dulu.
Gue mau ngasih Alva, bukan barang-barang rosokan kayak lo tuh.
Nih, gue cuma mau ngasih ini.
Foto kita berempat.
Foto kita terakhir, Fa.
Oh ya, Fa, satu lagi nih.
Ngapain lu kasih foto lu sendiri?
Alva juga gak bakal inget, ya nggak, Fa?
Mendingan lu kasih gue fotonya Rani.
Fa, jangan dong, Fa.
Kan gue mau ngasih foto gue biar lo gak lupa sama gue.

Alva juga gak bakal inget dia sama lo.
Udah, Pak, lupain aja, Pak.
Udah, sekarang mending kita main PS langsung yuk.
Dek, makanannya.
tak ada yang mau ngasih
Coba lo ada di sini, Ton.
Ada apa?
Aku mau pamit sama kamu, Ken.
Kamu mau pergi ke mana, Pan?
Aku dapat kerjaan kan di luar kota.
Kok mendadak kayak gini sih?
Kamu sering-sering pulang ke sini kan?
Soalnya tempat kerjaku itu di luar Pulau Jawa.
Di pedalaman pula.
Ya, kalau gitu jauh dong, Pan.
Ya terus kita.
Kapan bisa ketemu lagi?
Tumben siang-siang datang.
Kamu pesan apa?
Biar tante masakin.
Aku langsung pergi aja.
Topan ada kerjaan, mah.
Di luar kota.
Makanya dia ke sini mau pamit sama kita.
Mendadak, Topan?
Ganggu Candy sebentar.
Candy, biar Mama aja yang jaga warung ya.
Yuk, Pan. Kita ke depan dulu.
Permisi, Tante.
Pan, nanti kalau nggak ada kamu aku gimana, Pan?
Kamu tenang aja, Ken.
Karena aku yakin kamu tuh gadis yang kuat.